Nyokap lo gak jantungan. Eh, Put, mending lo waspada deh sama si Elisa. Kita semua udah ngingetin lo ya. Kok jadi Elisa sih? Kalian tuh masih marah ya sama aku gara-gara Elisa?
Aduh Put, kenapa sih lo selalu percaya sama dia dibanding sama kita?
Udah jelas-jelas yang kita suuzon itu benar.
Iya, Put, lo nurut aja kenapa sih?
Oh, atau jangan-jangan lo lebih rela kehilangan teman-teman lo sendiri.
Daripada harus nendang si Elisa keluar dari grup Rohis kita.
Ya gitu, Put?
Masalah Bang Iit sama Bianca itu.
Gak ada hubungannya sama Elisa.
Lagian juga kan Elisa emang punya niat baik.
Tuh kan, lo mah kayak gitu, Put, kalau dibilangin.

Udah deh, gue udah males ngomonginnya.
Lagian yang dimakan ini kan lo, bukan kita-kita.
Jadi kalau lo nggak mau dengerin kita ya udah.
Udah deh Put, mending lo gak usah deh curhat sama kita.
Lagian lo gak mau dengerin kita juga kan?
Mohon bukakanlah pintu hati Iin.
Agar bisa kembali seperti dulu.

Seandainya ada nomor kontak Mas Vincent di handphone ini.
Aku benar-benar merasa bersalah sama Mas Vincent.
Aku harus cari cara lain.
Kenapa bayang-bayang Arum selalu muncul?
Kenapa aku tidak bisa melupakannya?
Aku mohon petunjukmu.
Kalau memang Arum itu bukan jodoh aku.
Aku mohon jauhkan dia dari pikiran aku.
Mau sekolah, Nak?
Kamu sarapan dulu ya, nak ya.
Biar nanti Putri sarapan di kantin aja.
Bunda masih nunggu Bang Iip.
Abang kamu lebih memilih taat kepada papanya Bianca.
Daripada taat kepada Allah.
Dan kepada ibunya, Put.
Bunda doain aja supaya Bang Ian gak kayak gitu.
Itu anak bunda yang soleh.
Dia gak akan mengecewakan Bunda dan Allah.
Aku harus samperin Bang Iit.
Aku harus bawa dia pulang.
Soalnya aku nggak mau kalau Bunda sedih terus.
Aku nggak mau Bang It jadi anak durhaka.
aku mau tunggu bang iit
Kakak sejak kapan di sini?
Please, jangan tinggalin Bianca lagi ya.
Aku prihatin banget dengar kamu mau bunuh diri, Pi.
Kamu juga gitu dong.
Wajarlah Bunda nyuruh aku pulang.
Karena aku udah berhari-hari nggak pulang, Bi.
Ya tapi kan Kak Iit bisa yakinin bundanya Kak Iit.
Masa sih seorang ibu gak ngebolehin anaknya nemenin orang sakit?
Tapi kamu kan gak saat itu juga ngelakuin itu.
Seharusnya kamu ngerti dan sabar, Bi.
Ingat, perbuatan bunuh diri itu adalah perbuatan yang mungkar, Bi.
Ya tapi, Kak.
Aku kan ngelakuin itu karena Kak Iit.
Aku kan gak mau lagi ditinggalin sama Kak Iit.
Jangan menjadikan cinta sebagai tolak ukur hidup kamu, Bi.
Kamu gak boleh terlalu posesif sama perasaan kamu.
Mencintailah dengan wajar.
Ya, tapi kan.
Aku kayak gitu karena aku pengen Kak Iit ngajarin aku.
Supaya aku bisa ngerubah sifat dan sikap aku.
Oke, sekaranglah saatnya.
Kalau kamu mau merubah sikap kamu.
Yang pertama yang harus kamu lakukan adalah kejujuran.
Kamu harus jujur dan mengatakan apakah benar.
Kecelakaan tempo hari yang membuat kamu koma kemarin.
Apakah karena kamu bunuh diri?
Ah.
Kait apaan sih?
Orang baru bangun ditanyainnya kayak gituan.
Yang lain dong.
Bi, berita itu sangat mempengaruhi nama baik aku, Putri, dan keluarga aku, Bi.
Tolong kamu bicara jujur.
Kamu jujur sama aku.
Apakah kamu melakukan bunuh diri?
Kalau kamu gak mau jujur sama aku.
Aku nggak mau nemenin kamu lagi.
Jangan, jangan, jangan.
Oh, kakak jangan.
Gue harus ikutin perintah Dara sama Rasti.
Atau ngambil hati Kak Iit ya?
Tapi kalau gue bilang jujur,
Keenakan di dia juga dong.
Gak ada rasa bersalahnya sama sekali.
Aku emang bunuh diri.

Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Bang.
ya itu dong
Sen.
Ada orang.
Sih?
It. Aduh.
Gimana?
ya itu dong
ya itu dong
Lewat 15.
Lagi.
ya itu dong
Sekolah.
Kalau kayak
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Salam.
Mbak, permisi. Iya.
Ada Bianca.
Boleh aku?
ya itu dong
Sebentar.
Kayaknya.
Lagi pergi.
Sama bapak dan.
Pacarnya.
Itu, Non.